Tadi Reina bilang kalau dia jadi ke dokter gigi. Tapi dia bilang kok dia diusap. Diusap gimana?
Maksudnya? Iya, jadi waktu pas tadi periksa ternyata gigi Rena itu bagus, nggak ada yang bolong. Jadi.
Dokternya cuman ngontrol aja, Andin, cuman diusap gitu. Terus masih di klinik yang sama? Klinik.
Hexagonal? Bukan. Terus di mana? Gue harus alihin pembicaraan. Pak Victornya ada? Aku mau ketemu.
Sama Pak Victor sebentar. Maaf Bu, Pak Victornya lagi nggak ada di ruangan. Tadi sekitar
Jam 3-an sih dia udah pergi keluar dari kantor. Oh gitu. Ya udah deh, makasih ya. Besok.
Nanti saya ketemu aja. Ya, kalau gitu saya permisi ya, Bu. Ya.
Aku jadi bener-bener penasaran, kenapa Pak Victor minta aku jadi narasumber dadakan.
Mau gulali, Pak. Ini? Papa tahu kamu pasti minta ini. Ya, Mas, gulalinya satu ya.
Ya, Pak. Sebentar ya. Sini, duduk sini dulu, duduk sini.
Mama telepon, Pak.
Rena udah buka puasa. Oh, saya udah buka. Terus gimana? Tadi jadi ke dokter gigi? Iya jadi, Ma. Aku
Ke dokter gigi.

Semoga yang diomongin Rena sesuai sama yang gue ajarin tadi. Biar Andin gak curiga.
Waduh, sayang. Terus gimana? Nangis nggak anak mama ini? Enggak kok, Mah. Enggak sakit kok. Cuma di

Aja, Ma. Ya Allah.
Rena kenapa bilang begitu sih?
Gulalinya udah jadi tuh.
Papa ambil dulu.
Aku makan gulali dulu ya, Ma.
Sayang, Mama boleh ngomong sama Papa dulu sebentar?
Nih nih, kamu pegang dulu gulalinya.
Mas, tadi Reina bilang kalau dia jadi ke dokter gigi.
Tapi dia bilang kok dia diusap.
Iya, jadi waktu pas tadi periksa ternyata gigi Rena itu bagus.
Nggak ada yang bolong.
Jadi.
Dokternya cuma ngontrol aja, Andin.
Cuman diusap gitu.
Terus masih di klinik yang sama?
Terus di mana?
Gue harus alihin pembicaraan.
Kalau enggak, Andin bakal tanya-tanya soal ini terus.
Kamu masih seminar?
Atau mau nyusulin ke sini?
Aku sebenarnya tuh mau ke rumah sakit, Mas.
Ke rumah sakit Sejahtera.
Karena aku mau jenguk Elsa.
Aku masih belum tahu Elsa sakit apa.
Yang setahu aku Elsa itu pingsan dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Kamu mau nyusul ke sana?
Enggak lah, nggak usah.
Saya kan lagi nemenin Rena jalan-jalan.
Lagian anak kecil juga susah kalau masuk rumah sakit, Din.
Tapi kan ada Mirna.
Jadi Rena mungkin bisa nunggu sebentar di mobil.
Tadi Mirna saya suruh pulang duluan.
Loh, kenapa Mirna disuruh pulang?
Ya kan saya tadi sama Rena mau ke klinik gigi.
Terus habis itu saya mau jalan berdua sama Rena.
Makanya saya suruh pulang.
Kenapa Mirna disuruh pulang sih sama Mas Al?
Padahal jalan-jalan kan Mirna bisa ikut.
Gak apa-apa, nanti aku sendiri aja ya.
Ya udah Mas, aku duluan ya, Mas. Assalamualaikum.
Ada lagi, Pak.
Enggak, itu aja. Tapi semuanya tolong dibungkus ya.
Baik, Pak, mohon ditunggu sebentar ya.
Tunggu bentar ya, Pak.
No, kamu yakin Elsa baik-baik aja?
Nggak ada masalah yang serius kan sama kesehatannya?
Tadi soalnya papa lihat mukanya tuh pucat banget loh.
Ya, beberapa hari terakhir ini sih emang Elsa.
Makannya nggak terlalu banyak, Pak. Kayak nggak nafsu makan, Pak.
Kamu sama Elsa lagi nggak ada masalah kan?
Enggak apa, kita berdua baik baik aja.
Ya kemarin-kemarin sempet ada sedikit ribut lah, Pak.
Tapi kan kita udah sama-sama mutusin untuk ganti nomor handphonenya.
Jadi udah gak ada masalah, Ma.
Elsa sendiri bilang kalau Ricky udah gak ganggu dia, jadi ya.
Semuanya baik baik aja.
Enggak. Apa mungkin Elsa lagi ada masalah di kerjaannya?
Karena gini, kalau asam lambung itu biasanya identik sama masalah pikiran.
Mungkin ada masalah di kerjaan, no?
Kalau soal itu aku nggak tahu, Pak. Elsa juga nggak.
Tolongin papa ya, Nok. Tolong, tolong cari tahu lah.
Apa ada masalah di kerjaannya atau tidak?
Iya juga ya, apa nanti aku coba ketemu dengan Bu Cantika atau Pak Purnomo.
Mungkin mereka bisa kasih tahu sesuatu.
Iya, Pak. Nanti aku coba ketemu dengan.
Baru aja gak ketemu lo 2 hari. Kok lo malah sakit sih, Sa?
Pasien Elsa Anindita dirawat di kamar nomor berapa ya?
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Pasien Elsa Anindita di kamar VIP 301.
Mama kenapa, Ma? Ada yang sakit, Ma?
Biar aku panggil dokter ya.
Enggak, Mama gak apa-apa dong. Mama bosan di kamar.
Ya udah, mau apa?
Mau aku bawain laptop dari mobil biar mama bisa nonton drakor, ya.
Gak usah. Mama mau panggil suster aja nih, mana sih susternya?
Apa panggil suster, Ma?
Mama bosen di kamar. Mama tuh mau jalan-jalan tuh di sekitar taman di rumah sakit.
Ya udah kan ada aku, Ma. Aku aja yang antar ya.
Ma, udah dong ngambeknya. Jangan lama-lama. Aku aja ya yang antar. Aku ambil kursi roda dulu.
Sini ma, aku bantu.
Ricky, Ricky kok ada di sini? Wah, gawat nih.
Dia nggak boleh lihat kita.
Kok Mama dibawa ke kamar lagi sih? Mama kan mau main di taman. Duh.
Iya, Ma, maaf. Tadi soalnya ada Ricky di luar, Ma.
Hah? Ada Ricky?
Iya, jadi makanya aku bawa mama ke sini lagi. Soalnya kalau Ricky lihat aku sama mama berdua, dia pasti bakal curiga.
Oh gitu toh.
Nah, yaudah, aku mau ke sana ya. Mau coba selidikin lagi. Ya, sini aku bantu dulu.
Udah, nggak usah, udah. Biar mama panggil suster aja. Udah, kamu pergi aja sana.
Sebentar ya, Ma.
Ya Allah, Randy, kamu ngurusin misi rahasianya Pak Al itu sampai segininya. Sampai tidak punya pacar, sampai bohongin mama.
sampai kapan ren
sampai kapan ren
sampai kapan ren
Ren.
sampai kapan ren
sampai kapan ren
sampai kapan ren